Saudara calon wakil presiden yang juga wali kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Enggan berbicara banyak soal usulan Mendagri tentang Kepala Otoritas Kawasan Aglomerasi harus dipegang Wapres berikutnya.
Gibran enggan berkomentar soal pernyataan Mendagri Tito Karnavian harus dipegang wakil presiden berikutnya.
Alasan Tito karena perlunya harmonisasi antar kawasan aglomerasi mulai dari perencanaan hingga evaluasi.
Dan ini akan sulit dilakukan jika jabatannya setingkat menteri.
Namun Gibran mengatakan aturan tersebut belum jelas dan masih menunggu kejelasan berikutnya.
Terima kasih. Ditunggu aja kepastiannya. Kalau belum pasti jangan statement ya.

Membahas RUU Daerah Khusus Jakarta, Mendagri Tito Karnavian mengusulkan badan khusus untuk mengharmonisasi wilayah aglomerasi di sekitar Jakarta.
Tito menyebut lembaga khusus itu akan bertugas menyelaraskan kebijakan wilayah Jabodetabek dan Cianjur.
Khususnya pada isu krusial seperti banjir dan masalah kemacetan.